Kita ke sorotan lain, Saudara, penyidik KPK melakukan penggeledahan di ruang kerja Sekjen DPR.
Penyidik KPK membawa 3 koper dan 1 ransel setelah menggeledah.
Penggeledahan diduga ini terkait dengan dugaan penyelewengan dana pengadaan rumah dinas anggota DPR RI.
Penggeledahan penyidik KPK dilakukan sejak pukul 11 Selasa siang hingga pukul 5.30 sore.
Jadi KPK menggeledah bagian keuangan Sekjen DPR RI. Ya, jadi informasi yang kami peroleh, betul hari ini tim penyidik KPK.